Sementara itu pengungsi korban gempa dan tsunami Palu yang berada di lapangan Vatulemo Palu mengeluhkan minimnya pasokan air bersih dan MCK.
Warga juga membutuhkan susu bayi dan popok bagi puluhan bayi dan balita yang mengungsi di sini.
Di lapangan Vatulemo ini ada 1.500 jiwa yang mengungsi hampir sepekan ini.
Mereka tinggal di tenda-tenda darurat.
Warga mulai mengeluhkan kurangnya sejumlah kebutuhan dasar, mulai air bersih untuk konsumsi, makanan cepat saji hingga susu bayi.
Pengungsi juga mengeluhkan minimnya MCK, hanya ada satu kakus yang tersedia untuk 1.500 orang.